Memperingati HUT Bhayangkara Polri ke-72, puluhan penarik beca di Cirebon mengikuti lomba adu ketangkasan.
Puluhan pengayuh becak yang biasa mangkal di kota Cirebon, Jawa Barat ini Minggu pagi mengayuh becak dengan cara yang tidak biasa. Silakan Bapak. Untuk pertama, Undi nomor 1
Mereka harus melintasi rintangan secara zigzag.
Kegiatan ini digelar dalam ajang Lomba Ketangkasan Becak yang diselenggarakan oleh Polres Cirebon Kota.
Para pengayuh beca ini terlihat kesulitan melintasi lintasan, terutama sejumlah pengayuh beca yang berusia tua, namun tetap semangat.
Perlombaan ini disaksikan ratusan warga yang terus menyemangati para pengayuh beca tersebut.
Kegiatan ini diharapkan bisa menjalin keakraban antara petugas kepolisian, penarik becak, dan juga warga. Acara ini gimana menurut Bapak? Ya senang, Pak. Senangnya apa? Ini kalau ya dapat baik. Ya, di sini di mana ada beberapa orang yang memang
Menjalankan profesinya sebagai tukang becak.
Beliau-beliau ini adalah salah satu atau bagian dari masyarakat yang harus kita hargai karena beliau-beliau ini ikut melestarikan budaya tradisional.